Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengusulkan kepada Presiden Joko Widodo.
Agar cuti bersama dimajukan 2 hari menjadi tanggal 19 April 2020.
Hal tersebut dilakukan untuk mencegah penumpukan kendaraan.
Hal tersebut disampaikan oleh Budi Karya Sumadi dan Kapolri Jenderal Listyo Sigit Prabowo.
Usai bertemu Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jumat.
Diketahui sebelumnya surat keputusan bersama tiga menteri mengatur cuti bersama.
Ditetapkan pada tanggal 21 sampai 26 April 2022.
Dengan usulan tersebut nantinya masyarakat bisa mulai libur pada 19 April 2022.
Selain itu, Budi juga berharap tunjangan hari raya dibayarkan lebih cepat.
Tujuannya agar pemudik bisa pulang lebih awal.
Itu alasannya apa?
Karena secara tradisional keinginan akan mudik ini tinggi sekali.
Dengan volume yang banyak.
Dan kalau dilihat.
Itu tertuju sama hanya tanggal 21, maka terjadi penumpukan yang luar biasa.
Sehingga dengan dimajukan itu, pemudik bisa mulai dari tanggal 18 sore.
Ada 4 hari mereka mudik.
Sedangkan balik itu mereka harus pulang hari Rabu, tapi bagi mereka yang berkeinginan untuk.
Cuti lebih panjang bisa sampai tanggal 30 sampai tanggal 1.